Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika memprediksi terjadinya cuaca ekstrim di Indonesia hingga 2 Januari 2022.
BMKG menyebut pertumbuhan awan hujan di Indonesia masih berpotensi menjadi ekstrim.
Terdapat 11 provinsi yang perlu diwaspadai karena berpotensi mengalami hujan lebat hingga ekstrim.
Di antaranya mulai dari sebagian besar Pulau Jawa, Bali, Nusa Tenggara Timur, dan Nusa Tenggara Barat.
Sementara untuk wilayah yang berpotensi hujan sedang hingga lebat melanda Provinsi Pulau Sumatera, Kalimantan Selatan, sejumlah provinsi Sulawesi, Maluku, hingga Papua.
Dan berikut prakiraan curah hujan di kawasan Jabodetabek pada 30 Desember 2022 yang dirilis oleh Badan Meteorologi dan Geofisika.
Ini. Untuk potensi hujan lebat diperkirakan akan melanda kawasan Jakarta Pusat, Depok, Kota Bogor, dan Kabupaten Bogor Selatan.
Selain itu, Kota Tangerang, Kabupaten Tangerang, dan Kota Tangerang Selatan juga perlu mewaspadai potensi serupa dengan curah hujan antara 50 hingga 100 mm.
Selanjutnya untuk potensi hujan sangat lebat.
Kawasan yang perlu diwaspadai yakni Jakarta Barat, Jakarta Timur, Jakarta Selatan, Jakarta Utara, dan Kota Bekasi. Dengan curah hujan antara 100 hingga
150 mm. Dan terakhir yang perlu diwaspadai yakni potensi hujan ekstrim, yakni wilayah Kabupaten Bekasi bagian utara dengan curah hujan di atas 150 mm.